Yang pasti dalam momentum Waisak 2024 tahun ini, kita berharap umat Buddha lebih mengedepankan.
Untuk dapat terus berbuat baik kepada sesama, saling mengasihi, menumbuhkan cinta kasih.
Berbuat banyak kebajikan seperti yang sudah kita lakukan yang lalu Wihara Dhammadipa dalam menyambut Waisak ini.
Kita ada mengadakan bakti sosial dengan memberikan bantuan kepada para pengungsi erupsi Gunung Ruang yang lalu.
Mengadakan donor darah seperti itu.
Jadi itu hal-hal yang baik di mana ya tercipta sebenarnya bukan saja kepada umat, hanya untuk kalangan umat Buddha, tetapi kita juga membuka diri untuk kepada sesama.
Saya Muhammad Syahreza. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen,